Garis-garis atau apa itu bisa diraba, teksturnya memang agak kasar gitu, berbeda dengan tekstur di sekitarnya gitu. Ini kan ada tandanya nih, satu yang
Peka. Berapa ya udah jelek begini? Kalau nggak 5.000, 2.000. Karena kusut. Gue juga jadi belajar sih gitu. Jadi buat nyimpan uang tuh jangan
Sembarangan sih cuy, maksudnya jadi ngefek ke orang-orang untuk tahu nih duit ini tuh berapa nominalnya gitu. Karena kalau uang lecek kayak gini tuh udah susah banget dirabanya.
Kayak dompet gitu kan, misalnya kita ke orang-orang biasa itu kan main asal taruh di saku atau di remes gitu kan. Cara menyimpannya ya.
Kalau bisa disimpan dalam keadaan lurus gitu. Jangan sampai di staples-staples, jangan sampai dicoret juga. Kalau nggak salah tuh jangan dilipat, jangan diremas.